Meka, kita tuh ke sini buat senang-senang.
Kalau kamu main handphone buat apa?
yaudah handphone kamu aku matiin ya
Ya udah sekarang kita pergi ya.
Kita pergi buat ngelupain semua masalah kita.
Udah gak usah sungkan. Ayo.
Terima kasih ya, Bimo.
Karena kamu tetap ada buat belain aku.
Sekarang aku kakak kamu.
Aku gak akan biarin ada orang lain yang nyakitin kamu, Meka.
Ayo.
selamat siang hem pak
Silahkan kalau mau dilihat-lihat.
Dilihat dulu rumahnya.
Bagus banget ini. Aduh.
Udah jangan norak ah.
Maaf ya, Pak ya.
Bagus emang.
Mudah-mudahan aja ada yang cocok ya tipe rumahnya buat Bu Aisyah.
Tapi Pak, ntar bayar listrik sama airnya mahal banget dong.
Lagi pembantu atau nggak apa gitu ya.
Satpam ya bang ya?
Iya, itu bener, Pak.
Banyak biaya dah pokoknya.
Iya, untuk sehari-hari aja ibu susah.
Ya sudah, nanti saya akan kasih uang bulanan buat Bu Aisyah.
Itu sebagai balas budi saya sama Bu Aisyah.
Makasih ya, Pak. Bapak tahu aja.
Iya, kita juga kadang-kadang makan tuh.
Iya, kemarin aja ibu-ibu warung depan marah-marah mulu gara-gara ibu ngutang.
Ini ada uang 10 juta.
Tolong ya, saya titip untuk Bu Aisyah.
Iya, Pak. Makasih ya, Pak.
Makasih ya Pak Bram. Nanti ini langsung Aida kasih ke ibu.
Apa kabar semuanya?
Hari ini Kak Bimo bawain makanan buat kalian.
Makanan buat kalian.
Aku.
Tapi sebelum makan, Kak Bimo boleh minta sesuatu?
Nyanyi lagu apa, Kak?
Lagu apa aja, yang penting bisa buat kakak ini terhibur.
Udah gak apa-apa.
Aku cuma pengen nghibur kamu.
Biar kamu ngelupain masalah kamu.
Ya udah yuk kita nyanyi. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa. Susah itu tak ada gunanya.

Pada mau nggak? Bimo, kamu
saya mulai kabul
Tempat yang sepi. Biar nggak.

Kita jalan.
Jalan. Ayo. Ya. Naik.
oh biar siapa
Tapi? Naik angkot. Naik angkot. Aku

Ayo. Ayo. Yuk, sekarang kita naik angkot ya.

ada mau gak

aku cari bentar ya
anderes yang harusnya

tahu tahu kamu saya juga
mulai dari sekolah
Pasti temen-temen kamu ya?
Meka, kita tuh ke sini buat senang-senang.
Kalau kamu main handphone buat apa?
yaudah handphone kamu aku matiin ya
Ya, bentar ya.
Terus gimana lagi?
Terus kamu mundur.
Terus, terus, terus. Lagi, lagi, lagi.
Mereka ke mana sih kok HP-nya nggak aktif?
Pasti tuh anak sengaja matiin hpnya.
Lo gimana sih kalau kerja?
Lo kenapa bolos? Hah?
Lo kalau mau bolos nih izin dulu ngomong atau apa kek semalam ke gue.
Kerjaan punya lo sendiri apa?
Kamu kenapa sih?
Meka gak masuk lagi?
Mereka nggak masuk hari ini.
Makanya aku dari tadi marah-marah.
Kalau dia nggak masuk kan aku jadi.
Enggak, bukan apaan sih om.
Kangen ngasal deh Oma.
Ngaku aja sama oma kok malu-malu.
Oma kok bisa tahu perasaan gue sih?
Kamu jangan marah marah gitu lagi sama Meka.
Kalau dia ngambek, terus dia ngundurin diri dari kafe.
Sekarang suruh mereka ke sini.
Bilang Oma kangen sama dia.
Kan aku udah bilang sama Oma Meka hari ini gak masuk.
Dia nggak ada di sini, gimana aku mau bilang sama dia?
Kamu telepon dia dong.
Atau apa kek, usaha dong.
Aku udah nelfon Meka itu berkali-kali.
Cuma hpnya nggak aktif.
Kira-kira ke mana dia?
Ya mana aku tahu dia lagi ngampus kali.
Kampusnya di mana? Kamu tahu alamatnya?
Oma butuh alamatnya sekarang?
Yaudah aku WA-in ya, nih bentar ya aku WA-in.
Oke, Oma tunggu ya.
Dah, itu udah aku kirim, udah masuk belum, Mama?
Ye, kebiasaan kan Oma.
Aku.
aku juga mau bawa kesini